Saya sudah mendapatkan izin dan restu dari keluarga saya.
Insya Allah dengan ini saya siap untuk hadir menjadi Depok pertama.
Merdeka. Tanyakan ke dia.
Kalau dari Bapak sendiri gimana? Tanyakan ke dia. Ada konsultasi nggak Pak? Iya Pak. Tapi kalau Bapak Ini kan sudah.
Ini loh, saya itu terbiasa ya.
Terbiasa kalau yang namanya.
Yang namanya anak sudah berkeluarga.
Sudah berkeluarga itu tanggung jawabnya.
Ada.
Sudah di mereka.
Kalau saya ditanya, saya pasti memberikan saran.
Tapi kalau saya ditanya, saya nggak memberikan saran.
Tugasnya orang tua itu merestui dan mendoakan.